Warga perumahan Kedundung Mojokerto digegerkan dengan temuan seorang petani yang tewas di areal persawahan Senin sore.
Saat ditemukan, kondisi korban berada di tengah sawah dengan kondisi kaki terjebak lumpur dan wajah tertanam di dalam lumpur.
Korban bernama Herianto tersebut setiap hari memang menggarap lahan sawah miliknya itu.
Seorang warga mengatakan korban berangkat ke sawah sekitar pukul 7 pagi, namun hingga pukul 2 siang korban tidak kunjung pulang.
Istri korban pun meminta tetangga untuk mencari ke sawah.
Dari hasil olah TKP tidak ditemukan tanda-tanda kekerasan di tubuh korban.
Diduga pria 65 tahun tersebut terjebak lumpur saat memasang jaring burung.
Jasad korban kemudian dibawa ke Rumah Sakit Dr. Wahidin Sudirohusodo, Kota Mojokerto untuk dilakukan autopsi.
Tim Liputan CNN Indonesia.